Dengan mewadahi mereka di satu tempat.
Tentu faktor safety-nya bisa kita tingkatkan.
Dari yang tadinya.
Orang lain, ada tawuran.
Kemudian bisa membuat balapan ini.
Menjadi lebih tertib, lebih sehat, lebih safety, lebih aman.